Udah sabar aja, nanti juga ketemu.
Kamu jangan menyerah gitu, sob. Emang kamu mau harta karun itu?
Diambil sama si Haikal. Masa apa kata dunia kalau harta karunnya itu dikuasai dan dimiliki oleh Haikal? Aduh. Wow. Yaudah.
Turuni bukit pasir. Bukit pasir. Oh. Ini.
Turunin bukit pasir ini. Tapi beneran kamu yakin? Soalnya dia jurangnya terus dalam tenan. Kan? Betul. Iya sih ya. Kita.
Waktu kita harus cepet. Jadi aku harus lari.
Kan tadi bilang.

Tuh suaranya sana, Ustaz.
Pakde, itu suara anak-anak jangan-jangan.
Tapi di mana ya?
Di sana apa di sana ya, Pak De?
Ya enakan sih ke sana aja Ustadz.
Tapi suara dari sana gimana ya?
Yaudah, kalau gitu mendingan sekarang kita berpencar ya.
Mr. Sergi ke arah sebelah kiri.
Saya sama Pak D ke arah sebelah kanan.
Nah, idea yang mancul, mantap betul, Ustaz.
Mister berani sendirian?
Ya berani dong, laki-laki harus berani.
Mana mungkin dia takut sama pocong.
Justru pocongnya yang takut.
Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ngapain sih kita jalan di pinggir pantai sih, Bos?
Katanya kita mau ke hutan.
Eh, ente coba pikir ya.
Itu anak-anak mana mungkin larinya ke hutan.
Eh, ke hutan mau ngeliat apa?
Ini kan daerah pantai.
Eh, kalau mau lihat pohon mah di pesantren juga banyak pohon.
Ya terus kita ke sini mau ngapain sih, Bos?
Kita cari anak-anak sekitar sini.
Paling juga pada nyelam ke ikan duyung.
Ya udah bos, ayo kita nyelam ke ikan duyung.
Eh, kita ente aja.
Kan banyak teman-teman ente di situ.
Samain sama duyung sih, Bos, Bos.
Namanya pucuk dicinta ulam pun tiba.
Ya, paling enak nih.
Di pantai ada lapak begini.
Kepret dulu dikit. Dah, dah, dah, dah.
Aduh, udah paling bener.
Dengerin suara ombak yang kecil.
Ada angin sepoi-sepoi ya, Bos ya.
Ya udah bos, kalau kayak gitu pijitin ane bos, enak kan?
Dipijitin di pinggir pantai.
Ada angin sepoi-sepoi.
Sambil lihat pemandangan, ada bintang di langit ya kan.
Sampai begini enak nih, Bos.
Ente nggak punya adab ya.
Kenapa? Eh, aneh siapa ente siapa?
Yang penting gajiannya kagak dipotong kan, Bos?
Itu urusan belakangan ya.
Tadi aku kentut karena.
Aku udah kebelet banget.
Terlalu. Aduh, Sobri.
Kalau kamu udah.
Udah gak nyadar lah pokoknya di sini.
Kamu ninggalin kita sih, Sob?
Nanti terus yang jajanin kita.
Coba kalau si Haikal sama Ismail nggak punya duit.
Hah? Kalau Asun punya duit.
Paling pelit. Apaan sih?
Mungkin kan kalau sobri misalkan.
Meninggal dunia kan gak mungkin.
Harta karunnya buat Haikal.
Amin ya Allah.
Juga buat Ismail yang ganteng.
Amin buat Oe juga.
Woi, aku masih hidup.
Akhirnya ada yang
Jajanin kita, ada yang jajanin.
Kita di warung Lilis.
Bantuin aku dong.
Sing sabar, tenang dulu.
Sabar, Indra, Lukman, kamu mau bantuin Sobri kan?
Mau lah. Sekarang baris.
Balik.
Jadi kayak gini, kalian ulur.
Lukman, tahan aku. Nanti aku bakalan.
Pelan-pelan ke bawah, oke?
Jalan pelan-pelan ke bawah. Siap.
Kalian yang nahan, oke? Ulur, ulur, ulur sekalian.
Aduh, lama banget sih.
Hati-hati.
Kaki siapa?
Ibu ngelihat ada enam anak kecil.
Nggak cowok semua, Bu.
Yang tiga itu pakai jaket, tiganya lagi pakai baju koko.
Salah satunya tuh ciri-cirinya.
Rambutnya agak keriting, pakai peci.
Terus badannya agak gendut.
Ya Allah, ya udah. Makasih ya, Bu.
Aduh.
Inces Lia tuh haus banget.
Terus lihat tuh lelah.
Udah capek manggil-manggil, teriak-teriak.
Bapak.
Aduh.
Namanya Ciao Bella.
Ustazah, kita minum dulu yuk.
Lagi.
Ya udah deh yuk.
macem mananya ini udah
Lilis, udah sabar aja.
Nanti juga ketemu.
Ya terus macam mana?
Mana?
Mangga, apel.
Kalian cari anak.

Kita sama Ustazah Nurul mau cari.
Kalian itu ya.
Amelia, Najwa, Dinda.
Maunya cari es kelapa.
Kalian nyarinya es kelapa?
Ini tuh lagi di pantai.

Kalau misalnya kita semua cari santriwan.
Ustazah Nurul yang cantik aja mau ikut minum.

Kalau gitu mari kita cus.
Satu,